Kami sudah bosan hidup dalam kemiskinan. Tolonglah kami, wahai Nyi Junjungan. Permintaan kalian akan kukabulkan. Terima kasih, Nyi Junjungan kami. Terima kasih, Nyi Junjungan. Tapi ingat, ada syaratnya. Aku ingin kalian mempersembahkan mayat gadis untukku. Jangan banyak pikir. Kalau kalian sanggup, kalian pergi dari sini. Atau nyawa kalian akan cabut sebagai gantinya. Baik, Nyi. Kami sanggup, Nyi. Susah juga cari kuburan seorang gadis. Kita harus segera menemukannya. Kalau tidak, Nyi Junjungan kita akan marah. Atau nyawa kita bisa melayang kalau kita tidak memenuhi keinginannya. Nah,

Tiga kali aja kok. Ya, tapi kita mencarinya ke mana? Mayat anak gadis perawan itu pasti masih banyak.

Udah sendirian di kuburan, kan banyak orang mati. Enak aja. Enakan muter-muter kampung aja. Pak Kiai. Aduh, maaf. Assalamualaikum, Pak Kiai. Waalaikumsalam. Habis dari mana, Pak Kiai? Malam-malam kompak pakai sarung semua. Habis dari masjid. Habis.
Berjamaah dengan teman-teman. Tapi tadi kenapa kamu nggak kelihatan? Maaf Pak Kiai, kan lagi.
Ada tugas ronda. Tugas ronda juga penting. Tapi minggu depan jangan sampai nggak datang lagi ya. Iya.
Iya. Insya Allah, Pak Kiai. Ya, kalau gitu selamat bertugas ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim.
Wala quwwata illa billahil aliyyil azim.
Ada apa, Pak Kiai?
Seperti suara orang yang minta tolong.
Kamu mendengarnya?
Pasti ada sesuatu yang tidak beres.
La.
Illa billahil aliyyil azim.
Jo. Ya. Kita harus nyari cangkul itu ke mana lagi, Jo?
Kita udah telusurin ke mana-mana nggak ketemu.
Saya juga tidak habis pikir.
Seandainya aku dipecat dari Hansip.
Terus anak istriku makan apa, Jojo?
Nah, itulah kecerobohan kita.
Iya. Terus mayat aja kok pada dicolong buat apa?
Nah itulah, mayat aja kita belum selesai.
Kita harus mikir permasalahan baru.
Udah lah, pulang, pulang.
Loh, ini kan cangkul yang kita pakai menggali kuburan.
Iya, siapa yang meletakkan di sini ya?
Ini pasti pekerjaannya junjungan.
Ayo Kang, kita sembunyikan sebelum para penduduk melihatnya. Ayo.
Banyak banget perhiasannya.
Baru jual warisan.
Iya, baru jual warisan.
Pusing banget Pak Burhan itu.
Dia mulut perempuan.
Suatu saat awas.
Maafkan kami, Pak Kades.
Saya tidak mau tahu lagi kejadian ini terulang kembali.
Paham? Paham, Pak.
Selamat siang, Pak Kades.
Mau ke kota, Pak.
Belanja, Pak Kades.
Jalan dulu, Pak.
Hati-hati di jalan ya.
Kemarin enggak, Pak.
Yang penting kita harus menjaga keamanan desa kita.
Maafkan kami, Pak Kades.
Minta tolong barangnya diturunkan ya, Bang.
pd dato' padahal mengaktifkan hidup diri
Kemari. Ampun nih junjungan.

Padaku. Ampun, Nyi Junjungan.
Pasti akan melaksanakannya, Nyi.
Kami tidak akan berani ingkar pada keinginannya junjungan.
Aku tunggu tumbal persembahan kalian.
Kalau tidak, nyawa kalian berdua sebagai penggantinya.
Pantes dia kayak mendadak.
Aku akan melaporkan pada lurah dan warga.
Biar tahu rasa.
Tetangga kalian yang mengintip kita.
Bunuh aja dia, Nyi. Dia memang selalu usil pada kami.
Kalau begitu malam ini juga kita harus mencuri mayat.
Iya, lebih cepat lebih baik.
Menyelesaikan syarat-syarat tumbal itu.
Tolong!
jangan sampai ada yang mencuri mayat
Come on.
Kita malam ini mesti tugas ekstra waspada.
Jangan sampai diomelin Pak Kades kayak gue di depan orang.
Kejadian ini di luar dari jangkauan kita, Jo.
Saya jadi heran dan pur bingung.
Kok masih ada orang berani nyolong mayat ya?
Terus apa yang harus kita perbuat bertiga?
Berarti malam ini kita harus jaga super waspada.
Kurus-kurus nggak nyangka otaknya encer juga. Aku.
Kuping encer juga, weh. Teman-teman. Cepetan jalan, no. Ayo. Cepetan dong.
Anak gadis Pak Mamat yang gila itu kan baru meninggal.
Kenapa mayatnya nggak kita curi saja?
Tapi dia kan gila.
Yang namanya tumbal.
Mayat gadis waras atau gila.
Yang penting dia masih gadis.
Nyi Junjungan kita mau dengan mayat gadis gila?
Kenapa?
Sih, Pak?
Kok kelihatannya gelisah?
Nggak tahu lah, Bu.
Dari tadi pikiran saya nggak tenang.
Selalu ingat dengan mendiang anak kita.
Yang sudah pergi.
Biarlah pergi, Pak.
Ibu juga merasa berat untuk melepasnya.
Sepertinya kematian anak kita tidak wajar.
Walaupun anak kita kurang waras, tapi saya yakin nggak mungkin dia bunuh diri.
Jangan lupa cangkulnya.
Terpaksa saya harus turun ke lapangan.
Ini baru namanya Pak Lurah.
Merasa ikut bertanggung jawab atas kejadian ini.
Malam, malam, malam.
Gimana keadaan kampung kita?
Wah, aman terkendali kok, Pak.
Tidak ada gerak gerik yang mencurigakan.
Untuk sementara waktu tidak, Pak.
Anehnya penjahatnya malah takut sama orang-orang kurus ini, Pak Lurah.
Takut disikut nancep.
Kalau laporan jangan suka bercanda.
Enggak, Pak Lurah, apalagi ngadepin kita yang berani dan berwibawa ya.
Dah, ngopi dulu.
Nanti abis ini kita beli nasi uduk.
makasih pak lurah
Sih, Pak Lurah?
Makasih banget, Pak Lurah.
Ano.
Dan mudah-mudahan kampung kita ini tidak ada kejadian yang aneh lagi.
Yang sibuk siapa dulu?
Nyi junjungan kami.
Terimalah persembahan ini.
Terimalah persembahan dari pengabdimu ini.
Bisa hilang, Pak. Kok tega-teganya bunuh diri? Ya.
Mana mayat anak kami?
Ayo, mari.
Siapa yang mencurinya? Kami tidak tahu, Pak.
Ada apa ini? Ada apa?
Kuburan anak kami dibongkar orang, Pak.
Ternyata pencuri mayat ini masih berkeliaran di kampung kita.
Kalian bilang tadi malam keadaan kampung kita aman.
Bisa kerja nggak sih?
Betul, Pak. Tolong kami, Pak.
Insya Allah mayat putri ibu pasti ketemu.
Saya sudah mendengar cerita-cerita tentang
Hilangnya mayat-mayat dari dalam kuburan itu.
Di balik peristiwa ini.
Pasti ada sesuatu yang tidak beres.
Untuk apa si pencuri itu?
Mengambil mayat-mayat di dalam kubur.
Itu orang-orang yang sedang menuntut ilmu kebatinan.
Atau untuk tumbal.
Tolonglah penduduk kami, Pak Kiai.
Untuk memerangi kejaliman.
Adalah kewajiban setiap hamba Allah.
Walaupun saya tidak diminta.
Pasti saya akan memeranginya.
Karena itu adalah kewajiban.
Terima kasih, Pak Kiai.
Pak Kiai tahu tanda-tanda dan ciri-ciri.
Orang yang melakukan kejahatan itu.
Datang secara mendadak.
Bercanda mulu sih.
Awalaysa alladhi khalaqas samawati wal ardh.
Qutu kulli syai'in wa ilaihi.
Sungguh sadis perbuatan mereka.
Perbuatan siapa, Pak Kiai?
Benar dugaan saya, Pak Lurah.
Ada di antara warga kampung kita yang mengabdi kepada jin.
Warga kita itu mencari kekayaan dengan jalan pintas.
Pak Kiai, apakah mereka yang mencuri mayat-mayat gadis di kampung kita ini?
Benar, Pak Lurah.
Bahkan dia juga yang membunuh.
dan mencuri mayat mayat gadis di kampung kita ini
dan membawa mayat pak burhan
Beberapa hari ini Pak Burhan tidak pernah kelihatan.
Siapa pun orangnya, saya akan mendatanginya.
Menegur dan menasehatinya.
Tapi perbuatan mereka itu sudah melampaui batas dan melanggar hukum, Pak Kiai.
Hentikan perbuatan kalian.
Jangan pura-pura tidak tahu.
Boleh kalian bohongi.
Tapi saya tidak.
Perbuatan kalian telah mengganggu ketentraman penduduk.
Itu urusan kami dengan penduduk, bukan dengan sampean.
Kiai, urus saja urusan Kiai sendiri.
Urusan yang mengganggu ketentraman penduduk adalah menjadi kewajiban saya.
Kami tidak ada urusan dengan sampean.
Kita harus melaporkan kejadian ini kepada junjungan kita.
Sekarang.
terima kasih pak
terima kasih pak
Yang dimaksud Pak Kiai.
Siapa orangnya?
Nanti kamu akan lihat sendiri siapa orangnya.
Pak Kiai, Pak Kiai.
Apa sebab sih kepala kita ditutupi pakai
Itu bagian dari usaha kita.
Oh begitu, Pak Kiai.
Jangan.
ya mudah mudahan saja
Wahai Nyi Junjungan kami.
Kami mohon hadirlah.
Kami membutuhkan pertolongan darimu, Nyi Junjungan.
Ada perlu apa?
Sehingga kalian mengganggu ketenanganku?
Ampun Nyi Junjungan.
Ada orang yang mengganggu pekerjaan kami.
Dalam mencari persembahan untuk Nyi Junjungan.
Perbuatan kalian?
Hai jin pembuat onar.
Aku hancurkan tempat ini.
Lebih baik kalian pergi dari sini.
Sebelum kalian menjadikan santapanku.
Sudah ditentukan oleh Allah.
Bukan diatur oleh kamu, Jin.
Kembali ke asalmu.
Beraninya kau memerintahku.
Aku bukan cuma memerintah.
Tapi akan menghancurkanmu.
Keluarlah kau dari pohon.
Kalau tidak, kuhancurkan pohon ini.
Rabbul Arsyil Azim. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
jangan lupa like share dan subscribe ya